Garuda Indonesia kembali masuk dalam daftar 12 maskapai terbaik di dunia versi lembaga pemeringkat internasional Skytrax.
Garuda menjadi satu-satunya maskapai penerbangan asal Indonesia yang masuk daftar ini.
Tahun ini Garuda Indonesia menempati peringkat ke-11, turun 3 peringkat dibanding tahun lalu.
Garuda Indonesia telah melakukan pembaruan armada dan perbaikan layanan.
Ini dilakukan untuk mendapatkan kembali kepercayaan penumpang.
Tahun ini pramugari Garuda Indonesia berhasil merebut penghargaan sebagai kru kabin terbaik di dunia.
Beberapa kali kita memang mendapatkan penghargaan sebagai kru terbaik di dunia untuk maskapai penerbangan yang saya ingat.
Dan Emirates kokoh menempati posisi puncak daftar maskapai terbaik di dunia tahun 2016, disusul Qatar Airways dan Singapore Airlines di peringkat kedua dan ketiga.